Partai Nasdem menyebut akan ada kejutan terkait dengan penentuan nama bakal calon presiden dari Koalisi Perubahan untuk Persatuan.
Bahkan koalisi ini disebut sudah atau sedang bertemu di sebuah pulau di Kepulauan Seribu.
Untuk membahas siapa nama calon pendamping Anies Baswedan.
Apakah sudah ada hasilnya? Apakah yang dimaksud kejutan adalah nama dari luar ketiga partai politik koalisi perubahan?
Atau jangan-jangan nama yang memang jauh dari perkiraan publik hari ini.
Dan untuk mengkonfirmasinya sudah tersambung bersama kami melalui sambungan Zoom.
PLT Sekjen Partai Nasdem Hermawi Taslim.
Selamat malam, Pak Taslim, apa kabar?
Malam sehat, baik.
Oke, alhamdulillah dalam kondisi baik.
Tadi kalau di paket berita Pak Sugeng mengatakan 1-2 hari ini.
Kalau hingga malam ini belum ada keputusan, apakah besok begitu akan diumumkan ke publik, Pak Taslim?
Ya, jadi saya mau jelaskan dulu memang akhir-akhir ini.
Tim kecil yang terdiri dari perwakilan tiga partai plus Sudirman Said yang langsung ditunjuk oleh Pak Anies Baswedan.
Semakin intens melakukan pertemuan FGD, bahkan workshop untuk membicarakan kecocokan kriteria-kriteria yang sudah ditetapkan dengan figur-figur cawapres.
Benar juga bahwa minggu lalu seluruh pimpinan.

Bertemu di Pulau Kaliage, pulaunya Pak Surya, saya hadir juga.
Banyak hal yang dibicarakan termasuk di antaranya tentang cawapres karena di situ juga hadir tim 8.
Tim 8 itu komplit minus Willy Aditya yang waktu itu ada tugas khusus dari Partai Nasdem.
2 hari yang lalu kembali para pimpinan partai.
Dari tiga partai ini.
Bertemu lagi di Nasdem Tower untuk mengintensifkan nama-nama yang sudah dinominasi.
Jadi yang dikatakan Pak Sugeng itu benar, bahwa dalam waktu dekat kita sedang mencari waktu yang pas untuk pertemuan ketiga ketua umum.
Syukur-syukur bisa memfinalisasi satu nama, tapi sekarang memang sedang sudah terkristal beberapa nama yang karena.
Komitmen internal saya tidak bisa ungkapkan.
Beberapa itu berapa Pak, kalau boleh dibocorkan ke publik jumlahnya?
Beberapa itu antara 3 sampai 5 nama.
Tadi Pak Sohibul Iman sudah menyebut tiga nama.
Itu akan diserahkan kepada pimpinan partai walaupun dalam perjanjian kerjasama antar partai.
Poin 4 ditetapkan bahwa cawapres sepenuhnya ditetapkan oleh Anies Baswedan.
jadi saya duga mekanisme
Saya duga mekanisme.
Saya duga mekanismenya nanti setelah pimpinan partai menetapkan.
Satu, dua, atau tiga calon diserahkan kepada Anies, itu akan menjadi keputusan final tiga partai ini.
Saya kira demikian.
Kalau saya mengutip apa yang disebutkan Pak Sohibul Iman, berarti tiga itu adalah AHY, Aher, dan Kofifah begitu ya?
Tiga nama yang menguat ini, Pak?
Yang jelas kriteria yang kita sudah tetapkan bersama.
Adalah calon wakil presiden itu harus orang yang bisa membantu mendukung elektabilitas Pak Anies.
Yang kedua, dia boleh datang dari kalangan internal partai, boleh dari luar partai.
Boleh politisi bisa profesional, bisa lintas gender, dan harus berwawasan kebangsaan.
Nah, kriteria itu terus dikerucutkan, dipertemukan dengan kandidat-kandidat yang ada.
Dibedah semua latar belakangnya, ketemulah beberapa nama, yang antara lain sudah disebut-sebut.
Baru sekarang sedang dicari waktu yang pas, karena ini pasti pertemuannya akan berlangsung lama.
Sedang dicari waktu yang pas agar ketiga ketua umum ini bersama para stafnya bisa bertemu dalam rentang waktu yang lama sekaligus.
Jadi kita sedang membicarakan itu, sedang membicarakan teknis pertemuan.
Tentang bagaimana bisa pembahasan pembahasan ini akan mengerucut untuk kemudian diserahkan kepada Anies.
Pak Taslim, kalau kemudian Anda sebutkan.
Kalau Anda sebutkan 5 nama, 3 tadi sudah kita sebutkan begitu adalah kader internal plus Khofifah.
Apakah dua ini artinya memang berasal dari luar partai?
Yang salah satunya disebut-sebut nama Sandiaga Uno begitu masuk di sana. Bisa.
tadi kalau itu kan di
Tadi kalau.
Itu kan diusulkan oleh partai partai.
Nah, Pak Sandiaga Uno selama ini relasi yang kuatnya kan dengan PKS.
Tadi kita sudah dengar Pak Sohibul Iman mengatakan bagaimana posisi Pak Sandiaga dengan PKS.
Nah, bisa juga pertemuan yang sedang dirancang ini adalah sekaligus dihadiri oleh Anies.
Jadi bukan mustahil seperti yang dikatakan Pak Sugeng, pertemuan itu sekali pukul memunculkan satu nama.
Itu yang dimaksud oleh Pak Sugeng.
Sebagai kejutan. Ini kan ada dua tahap lagi.
Partai-partai sudah mendapat nama yang tersaring dari tim 8, tim kecil yang tadi saya bilang perwakilan partai-partai plus Sudirman Said.
Lalu ketua-ketua partai ini mengerucutkan lagi untuk diserahkan kepada Anies.
Atau dalam pertemuan itu Pak Anies hadir sekalian. Itu yang dimaksud dengan kejutan.
Kejutan itu artinya nama yang selama ini tidak disangka.
Atau kemudian bisa langsung satu nama begitu yang diumumkan?
Bukan kemudian tiga paling tidak nama tiga besar yang selama ini di.
Karena rapatnya belum berlangsung.
Karena rapatnya belum berlangsung.
Yang Anda katakan itu semua mungkin.
Bisa dalam sebuah rapat itu yang dihadiri oleh Pak Anies juga langsung akan disebut satu nama.
Atau nama-nama yang terkristal ini disaring lagi oleh pimpinan partai, kemudian diserahkan kepada Pak Anies untuk ditetapkan.
Sesuai dengan traktat perjanjian poin 4 di antara yang sudah ditandatangani oleh partai-partai.
Kalau kemudian sudah ada perjanjian partai paling tidak yang kami publik tahu ditandatangani oleh tiga ketua umum.
Mekanismenya berarti memang akan diputuskan bersama yaitu tiga ketum dengan Pak Anies.
Atau kemudian tiga ketum ini akan memfokuskan beberapa nama, baru kemudian di satu nama Pak Anies yang akan memutuskan?
Tiga pimpinan partai ini akan merumuskan beberapa nama untuk diserahkan kepada Pak Anies.
Tadi bisa saja teknisnya dalam pertemuan itu Pak Anies hadir sekalian, sekalian dibahas.
Ini beberapa nama silakan Anda putuskan.
Apakah Anda perlu waktu dan seterusnya.
Itu yang semangat itu yang dikatakan oleh Pak Sugeng sebagai kejutan.
Di samping figurnya sendiri bisa jadi figur yang selama ini juga samar-samar.
Tidak begitu.
Tidak begitu terpublikasi di media.
Jadi saya ulangi lagi, ada dua alternatif pertemuan.
Yang pertama, pimpinan partai berkumpul, dapat beberapa nama yang tersaring diserahkan kepada Pak Anies.
Pak Anies yang menentukan, atau dalam pertemuan itu Pak Aniesnya datang sekalian.
Setelah itu lalu diputuskan.
Oke, tapi harapannya adalah publik mengetahui hanya satu nama begitu ya, yang kemudian disampaikan ya, Pak Taslim.
Iya, yang nanti akan keluar ke publik itu satu nama dan itu final.
Oke, berarti kami tidak akan mendengar tiga nama masih akan digodok lagi.
Kami tidak akan di PHP begitu ya, nanti masih akan menunggu.
Jadi tiga nama atau beberapa nama atau PHP itu kan internal kita, internal dalam proses penggodokan.
Jadi yang dikatakan Pak Sugeng itu, adalah bisa saja kejutannya dua kali pertemuan itu, pertemuan pimpinan partai.
Kemudian diserahkan kepada Pak Anies, atau pertemuan ketua-ketua partai bersama Pak Anies.
Sekaligus itu semangatnya.
Saya paham betul karena ikut semua dalam proses ini.
Oke, kalau begitu ini yang menarik juga Anda katakan tadi tentu adalah melengkapi celah elektoral bagi seorang Anies Baswedan.
Ini berarti artinya semakin spesifikkah akan misalkan ke Jawa Timur, Nahdlatul Ulama akan menggunakan juga skema nasionalis religius begitu.
Itu masih akan digunakan nanti?
Jadi kriteria-kriteria yang kita bangun itu sudah cukup komprehensif.
Bisa dari partai, bisa dari non partai koalisi, bisa lintas gender, bisa dari organisasi mana pun.
Yang penting dia kompatibel dengan Pak Anies, bisa memperkuat elektabilitas dan dia punya wawasan ke depan.
Secerdas Pak Anies sehingga dia bisa bahu-membahu mendorong keindonesiaan di dunia internasional.
Oke, berarti kalau begitu publik tidak salah begitu ya ketika menafsirkan dari sejumlah premis tadi misalkan ke nama Kofifa begitu.
Karena Jawa Timur dan ulama ini lebih paling tidak dominan misalkan dibandingkan nama Aher dan juga AHY yang kita sebutkan tiga besar tadi.
Jadi publik itu tidak pernah salah. Publik selalu benar. Selalu benar dalam analisa-analisanya.
Dan itu kami berterima kasih, artinya kami masih mendapat perhatian publik ya.
Publik tidak pernah salah. Publik tidak pernah salah. Ya silakan saja.
Tetapi toh akhirnya apakah keputusan yang kami hasilkan nanti akan sama dengan dugaan publik.
Atau meleset sedikit atau bagaimana, kita tunggu saja. Saya kira begitu.
Tidak akan jauh berarti dari dugaan publik begitu ya? Anda katakan meleset mungkin cuma sedikit tadi.
Iya, yang disebut publik ini kan banyak nama. Yang jelas kami ini selalu aspiratif.
Ya, aspiratif terhadap apa apa yang berkembang di publik.
Dan yang dirumuskan oleh tim 8 itu kan merupakan kristalisasi dari aspirasi yang berkembang.
Jadi ya sekitar-sekitar itu gitu loh.
Oke baik, Pak Taslim, kami juga akan menampilkan grafik survei paling tidak nama-nama populer atau nama-nama yang memang memiliki elektabilitas untuk kategori calon wakil presiden. Silakan. Ya, ya. Kita lihat bersama.
Oke, paling tidak ini elektabilitas calon wakil presiden dari survei Indikator Politik Indonesia, Sandiaga Uno, Ridwan Kamil, Erick Thohir paling tidak tiga besar, yaitu 24, 18, 15, dan juga ada nama Mahfud MD 13.
Ya, jadi saya kira kita semua paham ya, dalam politik ini semua bisa terjadi. Saya tidak mau mendahului pimpinan-pimpinan partai, tetapi kalau Anda menarik dari semangat pembicaraan kita, dipertemukan dengan nama-nama ini kan Anda sendiri bisa jawab begitu.
Oke, tapi tentu saya mengkonfirmasi kepada Anda begitu.
kriteria kriteria yang akan berjumlah dipertimbangkan oleh karena itu raporan orang yang bisa memahami denganschedun akan mati dengan zaman atau lebih lama
Oleh karena itu saya tidak mau masuk kepada pembicaraan nama.
Karena itu secara etika kami sudah sepakat kami tidak boleh menyebut nama.
Tapi silakan saja masyarakat berbicara, menafsir itu bagian dari simpati terhadap kami.
Kami anggap begitu.
Oke, baik. Kalau begitu, ada yang kemudian beranalisa.
Jangan-jangan kemudian wakilnya malah dari lingkaran istana begitu.
Memungkinkan itu terjadi, Pak Taslim?
Ya, jadi kalau dibilang dari lingkaran istana.
Saya pikir kemungkinan itu ada.
Tetapi kalau Anda lihat konfigurasi politik yang berkembang sekarang.
Seberapa besar peluang itu.
Kalau kita lihat relasi-relasi yang terhubung, seberapa besar peluang itu?
Anda sendiri kan bisa jawab.
Kita dengan istana.
Itu tetap berkomunikasi, tetap bersahabat.
Tetapi dalam konteks kepilpersan ini.
Oke, berarti akan kecil kemungkinan begitu ya, Pak Taslim.
Kalau kemudian ada yang beranalisa.
Jangan-jangan ingin mencoba meraup sedikit begitu suara-suara dari pendukung Jokowi.
Kecil atau tidak kecil itu kan relatif dalam politik.
Tetapi yang ingin kami raup adalah semua segmen.
Tidak terbatas kepada partai mana dan kekuatan sosial politik mana.
Jangan lupa Partai Nasdem itu adalah pendukung utama Pak Jokowi dua periode.
Jadi bukan datang ujuk-ujuk, bukan di tengah jalan setelah kalah baru memohon ke sana kemari.
Jadi kalau kami merasa.
Bahwa posisi yang sekarang ini adalah kami juga punya andil itu.
Itu sejarah menunjukkan demikian.
Jadi sah saja kalau memang ada pikiran pikiran masyarakat seperti itu.
Baik, kalau kami tentu sangat menunggu begitu kapan ini kemudian akan dilaksanakan.
Tapi pertanyaannya adalah.
Apakah kemudian paling tidak lima besar atau tiga besar yang kita bicarakan dari awal?
Akan juga hadir pada pertemuan itu dan diumumkan secara kejutan juga untuk mereka begitu?
Kalau itu saya belum tahu karena teknis pertemuan itu sedang dirancang oleh tim kecil.
Apakah para kandidat yang disebut sebut namanya akan ikut diundang atau tidak diundang?
Itu saya belum bisa jawab.
Belum tadi rapat tim kecil kemarin belum sampai berbicara tentang itu.
Saya dengar kabar besok pagi mereka akan lanjutkan dan ini bisa saja.
Seperti dikatakan Pak Sugeng dalam waktu 1-2 hari.
Bisa saja rapat tim kecil sebelum makan siang.
Lalu dilanjut siang, sore, dan bisa saja kan.
Jadi dinamika politik yang sedemikian cepat ini.
Tidak menutup kemungkinan terhadap kejutan kejutan yang dikatakan oleh Pak Sugeng tadi.
Oke, berarti bisa saja kemudian ya kami publik menafsirkan.
Siapa yang datang di hari itu dari nama-nama yang potensial itu kemudian.
Kami duga akan menjadi pasangan dari Pak Anies begitu ya?
Oh, publik silakan menduga, itu bagian dugaan-dugaan ini kan bagian dari politik.
Oke, baik baik. Kami akan menunggu seperti apa Pak Taslim.
Terima kasih atas waktu Anda, PLT Sekjen Partai Nasdem telah bergabung sama kami. Selamat.
Terima kasih, selamat malam. Ya, ya.